Saudara, Dewan Pengawas KPK menunda membacakan putusan sidang etik Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron dalam kasus mutasi ASN Kementerian Pertanian.
Penundaan ini berdasarkan perintah putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta yang meminta Dewas KPK untuk menunda pemeriksaan etik Nurul Ghufron.
Pembacaan putusan ditunda sampai putusan PTUN berkekuatan hukum tetap.
Laporan Ghufron ke Bareskrim soal pencemaran nama baik dan penyalahgunaan wewenang, Dewas KPK mengaku hanya melaksanakan amanah undang-undang.
Kami sendiri belum tahu, cuma dengar-dengar aja dari berita-berita bahwa Pak Ghufron melaporkan tindak pidana pencemaran nama baik dan penyalahgunaan kewenangan.
Kami sendiri belum tahu apa isinya itu.
Apa yang dikatakan mencemarkan nama baik, apa yang dikatakan penyalahgunaan wewenang.
Nggak tahu. Yang saya tahu, Dewas melaksanakan tugasnya, melaksanakan tugas yang dibebankan oleh undang-undang.
Sementara itu, Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron melaporkan sejumlah anggota Dewan Pengawas KPK ke Bareskrim Polri atas pencemaran nama baik dan penyalahgunaan wewenang.
Sebelumnya, Ghufron juga mengajukan permohonan terhadap PTUN Jakarta untuk memerintahkan Dewan Pengawas KPK menunda pemeriksaan atas dugaan pelanggaran kode etiknya.
Bahwa saya akan melakukan pembelaan diri dengan mekanisme hukum yang memungkinkan saya melakukan.
Termasuk saya sebut pada saat itu akan mengajukan gugatan tun, akan mengajukan judicial review ke Mahkamah Agung, termasuk kemungkinan untuk mempidana.
Jadi pada saat itu sudah saya sampaikan dan sudah saya laporkan pada tanggal 6 Mei 2024 ke Bareskrim dengan laporan dua pasal, yaitu pasal 421.
Apa 421 KUHP adalah penyelenggara negara yang memaksa untuk berbuat atau tidak berbuat sesuatu.
Kedua, pencemaran nama baik pasal 310 KUHP.